Tapi tetap aja nih dibalik kegempitanya peresmian MRT Jakarta,
Ternyata nih ada satu hal ataupun cerita yang tidak mengenakan yang sempat terjadi.
Jadi ini kesimpulan dari 14 hari MRT beroperasi.
Masih ada penumpang yang belum menaati peraturan di area kereta bawah tanah yang bernama Ratangga ini.
Nah, nakal nih ini pemirsa pemirsa lagi apa?
Para penumpang MRT ini perlu di.
Gitu. Habis udah dikasih MRT udah bagus-bagus, lah kok nggak dirawat, kok nggak diikuti aturannya.
Karena tidak sedikit penumpang yang masih duduk di lantai dalam stasiun misalnya.
Sampai membuang sampah sembarangan.
Aduh, gak keren banget.
Apakah Anda tahu?
Untuk menggunakan fasilitas publik.
Seperti MRT harus menuruti peraturan dan tata tertib penumpang yang ada.
Setidaknya ada 13 peraturan yang harus ditaati penumpang MRT.
Di antaranya, dilarang makan dan minum.
Duduk di sekitar fasilitas Ratangga.
Dan buang sampah.
Petugas MRT pun tidak akan segan menegur penumpang yang melanggar peraturan di area MRT ini.
Moda raya terpadu.
Yang Minggu pagi diresmikan Presiden Jokowi.
Masih minim tanda tata tertib.
Baik di sekitar peron dan kongkors atau jalan bawah tanah.
Kan ini bangunnya juga lama kan, 30 tahun.
Terus juga bangunnya mahal kan.
Kalau nggak dijaga kan sayang gitu.
Ya harus sama warga Jakarta harus dijagalah.
Mas ngeliat rambu-rambu dilarang ini itu nggak di mana-mana?
Masih kurang sih.
Masih minim juga.
Terus ya untuk tempat duduk sih ya Mbak.
Tempat duduknya kurang.
Jadi kasihan untuk orang-orang yang udah tua gitu kan.
Jadinya kalau itu kan butuh istirahat juga gitu.

kakaknya minum susu

Dibuang aja, nggak boleh.
Di sini. Jadi sekarang udah tahu ya, Bu? Iya. Harapannya Ibu apa sih dengan MRT ini? Demi kenyamanan, Ya, biar nggak ada ini aja, apa namanya.
Untuk kenyamanannya kalau menurut Ibu harus bagaimana ini? Ini.
Lebih tertib aja.
Sebenarnya di sini masih banyak tuh kayak.
Duduk di area concourse.
Terus makan di area concourse.
Kita harus mengedukasi ya masyarakat kita untuk
Biar lebih maju lagi.
Karena kita menggunakan fasilitas yang
Moda transportasi yang baru.
Pergerakan penumpang akan selalu terpantau oleh kamera CCTV.
Di beberapa titik seluruh stasiun kereta.
Biasakan budaya tertib peraturan.
Di mana pun Anda berada.
Agar perjalanan Anda.
Nyaman, dan lancar.
Indrayani Laksmi, Riki Maulana, Jakarta.